Dan untuk mengetahui langsung suasana Lebaran di Fiji, kami telah terhubung melalui Skype dengan Duta Besar Indonesia untuk Fiji, Bapak Benyamin Scott Karnadi.
Selamat pagi waktu Jakarta, Pak Ben, Minal Aidin. Pak Ben, bisa Anda jelaskan bagaimana kemeriahan suasana Lebaran di sana?
Ya, selamat pagi Mbak Amel dari Fiji, tepatnya kota Suva di Kepulauan Fiji.
Suasana Lebaran hari ini semarak, kita lebarannya lebih belakangan dari Jakarta.
Tadi pagi kita telah melaksanakan sholat Idul Fitri bersama warga masyarakat Indonesia yang ada di sini.
Cukup banyak yang hadir, alhamdulillah mereka adalah pekerja-pekerja kita yang sedang bekerja di beberapa perusahaan konstruksi di Fiji maupun di beberapa kapal penangkap ikan ya, di sekitar perairan Fiji.
fiji adalah negara kepulauan
Jadi komunitas muslimnya sangat minim.
Jadi kita sedang bergembira bersama hari ini bersama warga masyarakat menikmati suasana Lebaran, menjadikannya semirip mungkin ya, sesama mungkin dengan suasana di tanah air.
Baik, lalu Pak Ben, agenda apa saja
Yang berlangsung di Wisma Indonesia di sana dan apakah banyak warga Indonesia di sana?
Ya, warga Indonesia sekitar 300-an jiwa ya, namun yang hadir pada hari ini sekitar 125-an orang karena beberapa juga ada yang mudik ke Indonesia.
Agenda kita di bulan Ramadan kita melaksanakan tentunya berbagai kegiatan yang terkait dengan Ramadan seperti tarawih, ya. Kita juga adakan pengajian-pengajian.
Beberapa kali dengan warga masyarakat, dan hari ini kita menikmati hari Lebaran ya, kita menyampaikan mohon maaf lahir batin, minal aidin wal faidin untuk semua saudara-saudara kita di tanah air.
Tadi pagi kita sholat Id dan sekarang kita sedang bersilaturahmi di Wisma Indonesia di Suva.
Iya, Minal Aidin balik Bapak. Lalu Bapak, bagaimana pelaksanaan ibadah puasa selama bulan Ramadan di sana?
Alhamdulillah puasa di Fiji dari segi waktu ya cukup pendek ya, sekitar 11 jam 50 menit lah, ya hampir 12 jam.
Tidak sepanjang puasa mungkin di belahan dunia lain seperti di Eropa atau di Amerika.
Jadi alhamdulillah warga masyarakat Indonesia dan keluarga besar KBRI melaksanakan ibadah puasa dengan khidmat, ya, dengan penuh apa namanya.
Rasa ingin memperoleh maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala.
Baik, Pak Ben, sekali lagi minal aidin, terima kasih atas waktunya bersama.
Kami. Maaf lahir batin untuk semua warga di Indonesia ya, dari Suva di Fiji.
Terima kasih Bapak Ben, terima kasih sekali lagi Minal Aidin.